Siapkan relokasi untuk warga yang terdampak longsor di Kecamatan Makale dan Makale Selatan, Saudara.
Longsor di dua kecamatan itu menimbulkan korban jiwa sebanyak 20 orang.
Dan sejumlah rumah warga yang rusak parah tertimbun longsor.
Pemerintah Kabupaten Tana Toraja akan menyiapkan lahan.
Dan berharap bagi warga yang terdampak bisa direlokasi.
Dua alternatif yang kita tawarkan.
Kalau memang mereka ada tanah di situ, kita akan bantu untuk merelokasi rumahnya.
Yang ada di Palangka ini ada 7. Kemudian di Pangrata itu ada
2. Nah, ini ada di beberapa tempat ini, jadi kira-kira sementara ini ada sekitar 20 rumah.
Yang akan kita relokasi dari dampak-dampak tanah longsor.
Selama sejak dari bulan Januari ini.
Tangis histeris keluarga pecah mengiringi pemberangkatan jenazah korban longsor.
Palangka di Rumah Sakit Umum Daerah Lakipadada, Kabupaten Tana Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan.
Total tim SAR telah menemukan 20 jenazah korban longsor di Tanah Toraja.
Jenazah para korban dibawa menggunakan ambulans dari Rumah Sakit Umum Daerah Lakipadada.
Pelepasan jenazah saudara kita almarhum Jimmy yang akan diberangkatkan keluarga ke Baruppu, Toraja Utara.
Yang sementara ini 8, yang tadi saya bilang mau berangkat satu, Saudara Jimmy. Jadi tinggal 7.
Mudah-mudahan keluarga bisa tiba dengan cepat, karena sementara perjalanan dari Kalimantan itu yang ditunggu sehingga.